Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini warga negara Indonesia yang berada di tengah kecamuk perang Israel-Palestina, kita sudah terhubung dengan Tadeo Arlo di Tel Aviv, Israel.
Selamat sore waktu Indonesia, Mas Deo.
Sore, Mbak Putri.
Selamat sore Mas Deo, kami mendapatkan informasi ingin mengonfirmasi juga apakah betul Anda juga, kami ingin memastikan lokasinya dulu, Anda berada di mana persisnya sekarang?
Saya sekarang ada di Tel Aviv, di tengah Israel.
Anda berada di Tel Aviv di tengah Israel. Apa yang Anda dengarkan sejak satu minggu terakhir di Tel Aviv?
Ya, saat ini sangat ramai karena kami juga dapat serangan dari selatan. Jadi ada roket-roket yang mendarat dekat kampus dan kami pun baru-baru ini kemarin ada roket yang mendarat 800 meter dari kamar saya.
Jadi banyak orang sekarang lagi belanja, lagi nyetok.
Pasongan dan benar-benar berlindung di dalam rumah. Ya.
Oke, Deo, apakah Anda selama Anda tinggal di Tel Aviv, apakah Anda pernah merasakan situasi seperti ini sebelumnya?
Sebenarnya di Israel saya sudah cukup lama dan setiap tahun biasanya ada serangan, tapi tidak pernah separah ini dan kali ini benar-benar sangat mencakup seluruh Israel karena banyak serangan bukan hanya di selatan tapi juga hampir ke utara, Haifa.
Dan kota-kota Naharia seperti itu terkena dampak.

Serangan di Tel Aviv itu bukan terjadi di hari pertama, tolong dikonfirmasi.
Itu kemudian terjadi di hari-hari berikutnya. Artinya sekarang wilayah serangan sudah meluas.
ya berarti sekarang sudah meluas
ya deo sudah berkoordinasi dengan kedutaan besar atau pemerintah indonesia
Ya, berarti sekarang sudah meluas.
Ya, Deo, sudah berkoordinasi dengan kedutaan besar atau pemerintah Indonesia?
Ya, saya benar-benar berterima kasih.
Kami atas seluruh WNI.
Kami sangat berterima kasih untuk pemerintah Indonesia.
Untuk berkoordinasi dengan pemerintah.
Di Amman dan Yordan dan.
Di Lebanon dan Kairo.
Untuk membawa WNI dari.
Dan Israel keluar. Saya baik teman-teman.
Dan saya sangat bersyukur mereka.
Sudah bisa diselamatkan.
Tapi saya sendiri, kita tidak.
Dapat instruksi dari.
Instruksi dari pemerintah setempat.
Dan dari kampus. Dan untuk sekarang saya harus.
Tetap di dalam.
Sekalipun tidak ada instruksi, tapi apakah
Anda sendiri boleh kemudian.
Meminta kepada pemerintah Indonesia.
Tentunya bisa kan untuk.
Meminta diselamatkan, Deo.
Pemerintah Indonesia sudah mengevakuasi.
Beberapa teman saya.
Tapi sekarang belum seluruh.
WNI memutuskan untuk
Evakuasi. Apa yang
Membuat Anda saat ini masih
Belum bersedia atau belum.
Mau atau belum memungkinkan dievakuasi.
Saat ini situasinya sangat.
Tegang dan banyak orang.
Tidak tahu resiko dari.
Evakuasi atau kita diam. Jadi.
Kebanyakan orang tetap mengikuti.
Instruksi dari pemerintah setempat.
Saya sebenarnya bisa untuk.
Pemerintah Indonesia untuk evakuasi, tapi.
Menurut saya ada resikonya sendiri dan saya.
Benar-benar berharap teman-teman saya yang
Mengevakuasi bisa.
Selamat sampai Jordan.
Dan kemudian sampai Indonesia.
Deo, yang jalur
Terdekat untuk evakuasi.
Pemerintah Indonesia menyatakan.
Evakuasi dari wilayah.
Palestina dan Israel akan tetap mengeluarkan.

Tel Aviv yang terdekat adalah.
Tetap ke Yordan berarti?
Untuk saat ini jalur terdekat dari Tel Aviv ke Yordan.
Berapa jam ditempuh jalur darat?
Kalau hari biasanya mungkin 1,5 jam bisa.
Tapi untuk sekarang saya tidak.
Tahu situasi seperti apa karena ada.
Blokade dan mungkin jalur lebih kosong.
Ataupun ramai, saya tidak begitu tahu.
Oke, ada checkpoint berarti ya?
Apakah sekarang jalanan di kota Tel Aviv masih beraktivitas?

Jam malam dan ada tentara berjaga.

dan ada tentara berjaga
dan ada tentara berjaga
Untuk di kota saya sendiri, kalau saya bisa lihat.
Di luar kamar malam-malam.
Dan siang-siang selalu ada polisi berpatroli.
Dan saya sempat lihat tentara juga.

Dan jalanan biasanya kosong, tidak ada yang.
Berkomunikasi dengan keluarga di Indonesia?
Masih bisa berkomunikasi.
masih bisa berkomunikasi
iya untuk saat ini saya masih bisa berkomunikasi
Ya, untuk saat ini saya masih bisa berkomunikasi.
Bagaimana dengan rekan-rekan sesama WNI?
Di sana? Ya.
Peristiwa ini ya, karena saya punya teman.
Baik di Palestina dan di Israel.
Dan kami berusaha untuk berkomunikasi.
Selalu lewat WhatsApp dan saling membantu.
Ada.
Adakah WNI yang mungkin
Anda kehilangan kontak.
anda kehilangan kontak
Dengan warga negara Indonesia.
Masih bisa berhubungan, tapi.
Beberapa teman-teman saya.
Di jalur Palestina saya tidak bisa.
Menghubungi untuk sekarang.
Oke.
Beberapa di wilayah Palestina.
Masih belum bisa kontak ya.
Deo, adakah yang ingin Anda sampaikan?
Kepada pemerintah Indonesia sekarang?
Saya
saya mau menyampaikan
Terima kasih sangat karena.
Pemerintah Indonesia upayanya kami sangat lihat.
Dan evakuasi ini sangat penting.
Terutama untuk teman-teman di jalur Gaza.

Palestina untuk segera keluar dari
Situasi konflik karena kita tidak tahu.
Eskalasi ke depan seperti apa.
Dan untuk teman-teman yang dari Israel.
Yang sedang evakuasi ke Jordan.
Dan kemudian ke Indonesia, saya berharap.
Berada di wilayah yang aman.
berada di wilayah yang aman
Terima kasih atas waktu Anda.
Bergabung sore hari ini di CNN Indonesia.
Terima kasih, Putri.